Melalui sambungan telepon dengan kuasa hukum Egy Sujana Pitra Romadoni di Jakarta.
Selamat sore Pak Pitra.
Selamat sore Pak Ferdi Ilya.
Ya, Pak Selamat sore Indonesia. Ya.
Kita tahu bahwa Egy Sujana klien Anda sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Anda mengatakan ada yang janggal dengan penetapan tersangka ini.
Baik, terima kasih Mas Ferdi.
Di sini dapat saya jelaskan terhadap permasalahan hukum klien kami.
Yang pertama, ada beberapa kejanggalan-kejanggalan yang menurut tim advokasi Egy Sujana.
Yang ditemukan dalam perkara tersebut.
Antara lain seperti penerapan pasal yang sangat berubah.
Ataupun tidak sama dengan laporan polisi pertama terhadap saudara Egy Sujana.
Kita ketahui bahwasannya laporan polisi terhadap Egy Sujana itu pasalnya 165.
Berdasarkan laporan polisi yang dilaporkan oleh saudara Surya.
Akan tetapi setelah dilimpahkan dari Bareskrim Mabes Polri ke Polda Metro Jaya.
Itu pasal yang dituduhkan menjadi pasal makar.
Pasal 107, 110 KUH Pidana, junto pasal 87 KUH Pidana.
Jadi tema daripada laporan polisi 160 itu.
Seharusnya yang dipertanyakan yaitu pasal menghasut gitu, bukan makar. Gitu.
Berarti ada memang.
Indikasi kesalahan pada pasal yang diterapkan begitu.
Tapi juga kemudian Anda mengatakan bahwa tidak seorang Egy Sujana saja.
Yang meneriakan tentang people power.
Ada orang lain, ini maksudnya siapa?
Iya, klien kami mempunyai dasar dan referensi terhadap people power tersebut.
Dasar dan referensi tersebut telah termaktub dalam buku ya.
Dalam buku yang telah disebarluaskan dan telah diperjualbelikan.
Yang berjudul Jokowi People Power gitu.
Pada tahun 2014 itu diedarkan.
Nah, jadi bahasanya pencetus utama people power itu bukan lagi Sujana, akan.
Tapi sudah ada bukunya tuh yang berjudul Jokowi People Power.
Nah, itu yang dipermasalahkan oleh klien kami.
Kenapa hal tersebut juga tidak dipermasalahkan?
Kalau memang kata-kata people power ini bermasalah.
Berarti tidak ada orang lain selain Buku dan Egy begitu yang menyuarakan people power?
Atau memang ada orang lain yang mungkin Anda.
Tenggarai juga menyuarakan hal yang sama atau bagaimana?
Orang lain juga ada dan banyak.
Seperti halnya kemarin saksi fakta kita bawa.
Saksi fakta dari dulu pendukung Pak Jokowi ya.
Atas nama Pak Amirullah Hidayat.
Dia dulu yang menggagas ataupun apa.
Yang menyatakan tentang people power.
Apabila kecurangan itu ada.
itu sejak tahun dua ribu empat belas
2014. Oke.
Sebelum Pak
Jokowi jadi presiden kan gitu.
Upaya hukum selanjutnya apa?
Upaya hukum selanjutnya jelas kita telah melakukan gugatan ataupun permohonan pra peradilan.
Ke Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Jadi kita juga memohon dan meminta kepada aparat penegak hukum dalam hal ini.
Pihak kepolisian agar menghormati hak hak hukum klien kami.
Yogianya permohonan kita ini diakomodir dengan baik.
Agar ini bisa dilihat.
Dari dua sisi.
Bukan hanya satu sisi.
Saksi ahli kita harap dimintai keterangan.
Pra peradilan kita harap diputuskan terhadap penetapan tersangka ini.
Tentang sidang etik daripada advokat Egy Sujana agar diputuskan.
Jadi terhadap hal tersebut.
Ya, seyogyanya hak hak hukum Egy Sujana ini dihormati oleh penyidik, biar istilahnya ini bisa dilihat dari dua sisi saja.
Jangan hanya pelapor saja yang dimintai keterangan saksi ahlinya kan.
Kita juga punya ahli.
Dan pendapat ahli kita harus didengarkan juga.
Jadi biar berimbang gitu.
Artinya ini akan minta bantuan juga ke BPN begitu?
Kalau memang Bang Pitra bilang ini adalah kasus politis begitu.
Karena ini kan seharusnya lagi masa politik.
Dan masa pemilu.
Berdasarkan pandangan daripada pakar dan pandangan daripada ahli.
Seharusnya yang diterapkan kepada Egy Sujana ini bukan KUHP.
Akan tetapi undang-undang pemilu.
Karena ini kan konteks pemilu.
Soal yang akan minta bantuan hukum ke BPN gimana tanggapannya?
Saya rasa BPN sudah membantu kita dengan baik.
Anggota BPN juga dalam advokasi BPN juga ada di tim kita.
Saudara Dr. Anus Al-Katiri gitu.
Berarti masih berjalan sesuai skenario ya?
Iya, baik dan tidak ada masalah.
Semuanya baik baik saja dan sejuk.
Dan istilahnya tidak ada permasalahan lah.
Baik, baik, baik.
Terima kasih Pak Pitra Romadoni, kuasa hukum Egy Sujana di Jakarta.